Berkunjung ke Kota Bandung, Jawa Barat, tak lengkap rasanya jika tidak mencicipi sajian kuliner yang kerap dipadati pembeli.
Nah, kali ini saya akan ajak Anda belusukan ke tempat-tempat makan tersembunyi atau yang sekarang tren dengan istilah hidden gem.
Yang pertama, saya mau ke rumah makan Padang yang ada di Jalan Stasiun Hall, Kota Bandung.
Rumah makan yang sudah ada sejak 1995 ini berada di antara deretan ruko-ruko.
Yang datang ke sini ternyata tak hanya warga lokal saja loh, tapi juga ada pelanggan dari luar kota.
Kebetulan kita tahu Malahdi Cubo ini sudah lama ya, karena saya pernah berdomisili di Bandung di tahun 90-an.
Dari awal selalu ada inovasi, tapi tidak pernah merubah citra.
Rasa dan segala macamnya tetap sejalan. Dari yang dulu sampai sekarang di lidah masih sama.
Dalam sehari, rumah makan Padang yang buka dari jam 8 pagi hingga 8 malam ini bisa didatangi 300 sampai 400 pengunjung.
Harga yang ditawarkan rumah makan Padang ini pun cukup terjangkau.
Untuk harga lauk berkisar mulai dari Rp5.000 hingga Rp27.000.
Nah, menu spesial di rumah makan Padang ini adalah dendeng batokok sambal hijaunya.
Kan kalau misalnya di rumah makan Padang lain itu yang sering dijumpai adalah dendeng batokok cabai merah.
Sekarang kita cobain yuk gimana rasanya.
Nah, tempat kuliner lain yang tersembunyi ada di Jalan Setiabudi, Gang Setiamanah.
Meski lokasinya nyempil, namun pengunjung selalu datang silih berganti.
Nah, sekarang saya mau
Ke lokasi hidden gem yang kedua.
Ini kalau misalnya dilihat dari map, lokasi yang kedua ini kurang lebih ada jaraknya 140 meter dari jalan raya.
Ini lumayan harus hati-hati karena abis hujan jadi jalanannya agak licin.
Untuk sampai ke tempat makan kedua ini, saya harus melewati jalan yang hanya bisa dilalui dengan berjalan kaki atau menggunakan motor.
Karena jalan yang sempit.

Meskipun bagi pengunjung yang pertama kali datang ke lokasi ini memerlukan upaya lebih.
Namun sajian khas dengan cobek di sini selalu jadi buruan pembeli.
Ya pengen, tadinya sih penasaran aja sih, gitu, penasaran aja rasanya seperti apa gitu.
Ya akhirnya pasti coba, oh lumayan enak ya, itu aja sih sebenarnya sih, cuman iseng-iseng tadinya.
Gitu.
Ya, jadi coba-coba tadinya gitu.
Tempat makan iga ini mulai berjualan sejak tahun 2006.
Awalnya tempat berjualan mereka berada di daerah Ciumbuleuit, di pinggir jalan yang mudah ditemukan pelanggan.
Tapi sejak pandemi di awal 2020 lalu, mereka harus pindah ke tempat sekarang karena tempat terdahulu sudah tidak disewakan lagi oleh pemilik bangunan.
Dalam sehari tempat makan iga dengan menu andalan sate cobek ini pada hari kerja bisa menjual
sedangkan pada akhir pekan berjualan di daerah cimbeluit

Selain sate cobek, ada juga sajian favorit pengunjung lainnya seperti iga bakar dan tongseng dengan harga mulai dari Rp25.000 hingga Rp35.000.
Mita Handayani, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.